Anak ibu udah cakep. Ini uang jajannya.
Kok cuma 1.000? Teman-temanku dikasih ibunya ada yang 2.000, ada yang 3.000.
Sayang, ibu nggak punya uang lagi. Besok kalau ada rezeki, ibu tambahin buat Andi ya.
Jangan manja, lo bagus dikasih uang. Besok jangan.
Dia bukan pengikut Kanjeng Ratu.
Bukan. Yang ini pengikut Kanjeng Ratu.
Oh, yang ini.
Ayo. Nah, kalau begitu kita sebar jimat dulu.
Ayo buat penglaris pengikut Kanjeng Ratu.
Jadi dia bukan pengikut Kanjeng Ratu.
Kalau begitu kita kerjain aja.
Kita kentutin ganteng.
Oke deh, biar busuk-busuk ya dagangannya ya.
Ayo cepetan.
udah pergi yuk
Satu.
Dua, tiga.
nah silahkan pilih
Udah bau.
Buah, buah, buah, buah.
Laris teh.
Siapa pilih? Masih.
Silakan milih, Bu.
Murah, masih segar-segar, Bu.
Jangan beli di sini, Bu.
Dagangannya pada busuk.
Lihat aja, Bu, di sebelah.
Ini kalau nanas berapa?
Nanas 1.500.
Ya.
Nanas?
dia k idp
kamu ke mana pula
Bingung nih. Seharian barang dagangan saya nggak ada yang laku.
Ya udah, kalau begitu aku pulang duluan ya.
Udah, aku pulang.
Heran, sial benar saya hari ini.
Sama sekali dagangan saya tidak ada yang laku.
Padahal buah-buahan ini baru 3 hari saya beli.
Tomat ini busuk.
Jeruk ini juga busuk. Busuk semua!
Saya ini
Kalau begini terus saya bisa bangkrut.
Kamu bingung karena daganganmu tidak laku, Jono?
Dan akhirnya busuk semua.
Kamu ingin daganganmu laris?
Datanglah ke Gunung.
Kawi kalau.
Kamu ingin kaya.
biasa gitu sih
Udah cakep.

Kok cuma 1.000?
Teman-temanku dikasih ibunya ada yang 2.000, ada yang 3.000.
Besok kalau ada rezeki, Ibu tambahin buat Andi ya.
Jangan manja, udah bagus dikasih uang.
Besok jangan dikasih lagi, Bu, biar tahu rasa.
Tita, udah jangan ribut.
Ayo mendingan sekarang berangkat, nanti kalau telat nggak bisa ikut upacara, ya?
Ini, Dek, aku tambahin 1.000.
Pasti kamu nanti di sekolah nggak haus?
Udah nggak apa-apa, Bu, daripada nanti dia nangis.
Udah yuk, ayo berangkat.
Iya. Yuk. Pak, pergi dulu ya.
Berangkat dulu ya, Pak. Assalamualaikum.
Di, ini tasnya, sayang.
Jangan nakal di sekolah ya.
Pak, kalau Bapak masih ngantuk, aku bikinin kopi ya.
Kemarin kamu mau datang untuk melunas hutang.
Hari ini aku harus setor pada juragan.
Gue belum punya duit.
Nggak bisa begitu, No.
Kamu selalu telat untuk membayar utang.
Dagangan gue nggak laku. Semua pada busuk.
Itu bukan urusanku.
Aku hanya tahu untuk mengambil duit dari kamu.
Kamu kemarin sudah ngambil dagangan. Hari ini harus bayar.
Pakai apa gue harus bayar?
Kuping lo budek ya?
Tadi gue udah bilang dagangan gue gak laku.
Aku tidak mau tahu.
Pokoknya kamu harus bayar. Hari ini aku mau setor pada juragan.
Oke, tunggu. Tunggu sebentar.
Akhirnya dia bayar juga.
Kata orang lagi susah.
Padahal uangnya dikantongin sendiri.
Udah, Pak. Udah, jangan cari masalah.
Ada masalah apa, Tini?
Coba kamu ceritakan dan katakan dengan jelas.
Dia ribut sama Pak Dirun karena ditagih hutangnya.
Kamu perlu uang.
kalau tidak pak d
Saya
Iya.
John.
Kamu nggak jualan?
Kenapa kamu gak jualan?
Saya bangkrut, Pak.
Pada busuk semuanya.
Sampai jumpa.